Induk anjing betina yang baru saja melahirkan 7 anak anjing ini menjadi satu dari 18 anjing yang diselamatkan dari seorang jagal di Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta, 19 September lalu.
Semua anjing ini telah ditebus pemilik Ron Ron Dog Care Victor Indra Buana dengan harga Rp25.000 per kilogram, meski telah dibeli jagal ini dari Purworejo, Jawa Tengah dengan harga hanya Rp25.000 per anjing.
Semua anjing telah dibawa ke shelter yang hampir seluruhnya didanai Victor dari koceknya sendiri.
Victor bersyukur dua anjing telah diadopsi karena sebenarnya shelter ini telah melebihi kapasitas, di mana saat ini shelter telah dihuni lebih dari dua kali lipat kapasitas normalnya.
Victor menyilakan jika ada pihak tertentu yang akan mengadopsi anjing-anjing ini.
Masalah uang gratis, nggak ada uang sama sekali di kita, semuanya gratis.
Kedua yang kita minta adalah rumah yang aman. Dalam arti kata anjing itu nggak diliarkan. Jadi rumahnya itu betul-betul aman ya, berpagar gitu.
Ketiga, anjing itu dipelihara, Pak, dalam rumah. Nah, ini wajib dalam rumah. Kita nggak mau anjingnya berakhir di kandang seumur hidup. Buat apa?
Dinas Pertanian, Pangan, Kelautan, dan Perikanan Kabupaten Bantul mengaku menemukan jagal-jagal anjing di wilayahnya beberapa tahun lalu dan meyakini jumlahnya telah berkurang saat ini.
dinas pertanian pangan kelautan dan perikanan kabupaten bantul mengaku menemukan jagal jagal anjing di wilayahnya beberapa tahun lalu dan meyakini jumlahnya telah berkurang saat ini

Mengantar dari tim dari Balai Besar Veteriner Wates karena dia ingin mengetahui tentang rabies daripada anjing yang dipotong itu.
Jadi kami selaku tuan rumah, kita hanya mengantar tim itu, kami menemukan 7 titik.
Ahli Kesehatan Masyarakat Veteriner Universitas Gadjah Mada Widagdo Sri Nugroho menyebut,
daging anjing tidak layak dikonsumsi
Tidak layak dikonsumsi manusia karena bukan hewan ternak konsumsi dan telah mengalami domestifikasi sebagai sahabat manusia.
Sehingga daging anjing yang telah dikonsumsi manusia bisa dipastikan tidak jelas asal-usulnya.
Bisa jadi menyimpan bahaya serius sejak penangkapan hingga proses membunuhnya.
Khususnya infeksi virus rabies yang mampu mematikan manusia dalam waktu singkat.
Ada kemungkinan kalau ada anjing yang positif rabies, dia kontak dengan
Pelaku atau yang mematikan, dan ini memungkinkan si pelaku atau orang yang mematikan ini terinfeksi juga.
Di sisi lain kalau dalam handlingnya tidak baik, dia bisa menular atau kontak dengan anjing-anjing yang sensitif yang ada di sekitarnya.
Peraturan Pemerintah Nomor 95 Tahun 2012 tentang Kesehatan Masyarakat Veteriner dan Kesejahteraan Hewan.
Tidak pernah menyebutkan hewan peliharaan seperti anjing sebagai hewan potong.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.